Unjuk rasa menolak keberadaan debt collector di Surabaya.
Senin siang berakhir bentrok.
Puluhan massa dari komunitas Joyo Semoyo.
Yang mengecam penarikan mobil secara paksa.
Diserang puluhan debt collector di depan sebuah kantor pembiayaan.
Bentrokan ini terjadi ketika puluhan massa komunitas Joyo Semoyo.
Dan Lembaga Perlindungan Konsumen Surabaya.
Yang tengah membela seorang debitur bernama Intan Sisko.
Yang mengalami penarikan mobil secara paksa.
Karena menunggak 3 bulan pembayaran ini.
Hendak melakukan aksi demo di kantor Mizuho Balimore Finance.
Di Jalan Basuki Rahmat.
Di tengah jalan, puluhan masa ini dihadang dan berupaya dibubarkan.
Oleh puluhan massa dari kelompok debt collector.
Bentrokan pun tak.
Dapat dihindarkan setelah kelompok debt collector.
Justru menyerang masa pendemo dengan beringas.
Sejumlah aparat kepolisian yang berada di lokasi.
Berupaya untuk meredam kedua belah pihak.
Agar bentrokan dapat diredam.
Usai berhasil diredam,
Sejumlah perwakilan yang terlibat bentrokan.
Dimediasi agar bentrokan tidak berlanjut.
Aksi ini dilakukan lantaran masih adanya praktik penarikan mobil secara paksa.
Yang dilakukan oleh pihak debt collector.
Terhadap konsumen atau debitur.
Yang dianggap menyalahi aturan hukum.
Pasalnya, penyitaan hanya bisa dilakukan oleh aparat kepolisian.
Atau pihak kejaksaan.
Upaya aksi demo ini sendiri sebagai bentuk penolakan terhadap keberadaan debt collector.
Kalau salah kolektor berarti tidak memenuhi prosedur.
Seperti masuk kepada pengadilan dulu.
Kolektor yang penting ada unit baru bisa diambil.
Jadi yang disesalkan seperti kayak gitu.
Sampai saat ini pun.
Cara-caranya kolektor ini masih berjalan.
Upaya mediasi pun dilakukan untuk menemukan solusi.
Terkait penarikan paksa mobil terhadap konsumen ini.
Sayangnya, dalam aksi ini,
Pihak Mizuho Balimore Finance tidak bisa dimintai keterangan.
Wahyu Pratama, Surabaya.